Untuk kembali ke masyarakat dan keluargaku, ya Allah.
Berikanlah kekuatan padaku.
Untuk menjalani semua cobaan ini.
amalanku untuk ilham tawari
amalanku untuk ilham tawari
Everything.
Bagaimana keadaan bapakmu sekarang?
Bapak susah makan, Bu.
Dan obatnya sudah mau habis.

Untung ibu penjualan kios hari ini lumayan.
Insya Allah kita bisa beli obat untuk Bapak.
Mulai besok saya mau cari kerjaan, Bu.
Ya, saya mau cari kerja supaya bisa bantu ibu.
Tapi siapa yang mau menerima kamu kerja, Nak?
Sekarang kan lagi susah cari kerjaan.
Apalagi kamu bekas narapidana.
Siapa yang mau menerima kamu kerja?
Mau gimana lagi, Bu?
Saya nggak tega lihat Bapak seperti ini.
Seharusnya Bapak dirawat di rumah sakit.
Jangan munafik deh.
Kamu sholat cuma pura-pura kan?
Supaya bisa diterima lagi di rumah ini?
Dan supaya semua orang kasihan sama kamu.
Karena kamu sudah berubah menjadi manusia yang baik.
Gak bisa jawab.
Karena kalau sampai akhir bulan ini.
Aldi itu belum bisa bayar utangnya.
Mati aja tuh anak.
Terserah dia mau dapetin uang dari mana.
Yang penting dia harus bayar hutang.
Kita habisi dia.
Kamu jadi
Dan saya janji, bos tidak akan kuciwa.
Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Eh, Aldi, kamu sudah bebas?
Silahkan duduk, silahkan duduk.
Pak Haji, saya ke sini mau minta maaf atas perbuatan saya dulu. Saya merasa bersalah, Pak.
Aldi, saya sudah memaafkan kamu. Dan semua orang pasti punya kesalahan.
Tapi tidak pernah ada kata terlambat jika kita ingin bertobat dan mengakui.
Kesalahan-kesalahan kita. Justru itu, Pak Haji. Saya ke sini mau minta kerjaan.
Kalau boleh, saya mau mengajar mengaji di masjid. Mengajar mengaji? Aldi.
Saya sungguh bangga dengan kamu. Kamu sudah betul-betul ingin bertobat dan.
Mengakui kesalahan kamu.
Kalau kamu ingin mengajar mengaji di masjid, saya sih boleh-boleh saja. Dan kalau kamu mau,
Kamu bisa bekerja pagi-pagi di sini membantu saya. Karena kebetulan saya sedang mencari pegawai baru.
Benar, Pak Haji. Terima kasih, Pak Haji. Terima kasih. Sama-sama. Dan kamu bisa bekerja besok pagi.
Terima kasih, Pak Haji. Kalau gitu saya pamit dulu ya, Pak Haji ya.
Oh, jadi ibunya Aldi itu punya kios.
Ini harus aku laporin ke bos. Bos, bos.
ini harus aku lapor ke bos
Nih, Bos. Kabar baik.
Adi sekarang punya kios deket pasar, Bos.
Kios. Ya.
Kios apaan?
Saya nggak tahu.
Cepet balik dan selidiki.
Ajak yang lain.
Gak ada yang beres.
Punya anak buah tapi semua goblok.
Bapak mau ke mana, Pak?
Bapak kan harus istirahat.
bapak mau ke mana mana pak
Bapak mau ke kamar.

Gimana aku bisa ninggalin bapak sendirian di rumah?
Keadaannya semakin lemah.
Ya Allah, berilah aku petunjukmu.
Apa yang harus aku perbuat?
Gak
dari mana pak

Mau ngepel apa mau nyapu?
Tadi aku udah nyapu lantai, terus ngepel.
Ya udah kalau gitu sekarang bersihin kamar saya.
Tapi Bapak masih di kamar mandi.
Aduh, udah deh.
Saya nggak mau dengar alasan apa pun.
Ada apa sih Rini?
Pagi-pagi kok sudah marah.
Bapak kan harusnya istirahat di kamar.
Jangan banyak bergerak.
Bapak cuma mau ke kamar kecil.
Kalau gitu sekarang Bapak istirahat ke kamar.
Rini antar. Yuk.
Rini kan harus kerja, nak.
Jangan sampai terlambat.
Kan ada Adi.
Biar Aldi yang bantu Bapak.
Sok baik di depan bapak sama ibu.
Dia kira dia pantas tinggal di rumah ini.
Saya nggak akan tinggal.